Tolong bersihkan kamar kerja saya.
Ayo kerja sekarang.
Ma, pergi dulu ya.
Bisa nggak sih lu bikin tuh bayi diam?
Si Orok badannya lagi anget.
Jadi nangis terus.
Kalau punya duit, bawa ke rumah sakit.
Hah, ganggu tetangga aja.
Baru bayi satu udah repot kayak begitu.
ma pergi dulu ya
Tapi untuk biaya ke rumah sakit,
Makanya jangan kelamaan jadi orang miskin.
Ayo masuk ke ruangan saya.
Ruangan kerja Tuan sudah saya bersihkan kok, Tuan.
Ada yang perlu saya bicarakan.
Di sini aja, Tuan.
Tuan, jangan, Tuan.
Tuan, jangan, Tuan.
Tidak apa-apa. Tenang, tenang.
Baru aja, Mak.
Ah, dang ding, dang ding ding ding, dang ding, dang ding ding ding.
Udah, Pak, kita masuk ke dalam.
Mau berangkat, Mas?
Udah dikasih minum susu belum?
Dari tadi dia nangis terus, Ma.
Sedangkan untuk lahiran si Orok aja kemarin Mas masih punya utang sama majikan.
Tapi untuk sekarang, Mas masih punya uang nggak?
Karena untuk makan besok, beras juga udah habis.
Kamu lihat sendiri, Mak.
Saya butuh uang.
Kalau boleh, saya mau pinjam uang dulu.
Nanti setelah akhir bulan, Nyonya bisa potong dari gaji saya.
Eh, kamu itu kerja di sini belum sampai sebulan ya.
Sudah mau pinjam uang.
Ini sangat penting sekali.
Sekali tidak ada, tetap tidak.

Aku akan memberi pinjaman sama kamu asalkan kamu.
Ini semua gara-gara
Fatimah, botol susu anak saya tidak dibawa.
Nggak ada orang, sayang.
Ada apa ini, Pak?
Mau masuk ke kamar mandi.
Sewaktu saya mau mandi, coba bayangkan.
Dia bilang sama saya, dia melakukan apa saja.
Asalkan saya mau menolong untuk obat anaknya.
Enggaknya, itu nggak benar.
Justru Tuhan yang cuma.
Bapak melakukan apa aja?
Dasar kamu pembantu kegatelan.
Nah, sebaiknya dipecat aja dia.
Saya masih butuh pekerjaan.
Saya butuh uang untuk anak saya.
Kalau kamu tidak mau dipecat,
Dan kamu butuh uang.
Kamu jangan macam-macam lagi.
Sekarang kamu selesaikan pekerjaan kamu.
Kamu yang mencuri perhiasanku ya?
Alah, pura-pura bego segala.
Saya nggak mencuri.
Kamu kan butuh biaya untuk pengobatan anakmu.
Siapa lagi kalau bukan kamu yang mencuri?

Saya nggak mencuri.

Jangan sebut-sebut nama Tuhan.
Sekarang cepat kembalikan perhiasanku.
Ini apa, Fatimah? Ini apa?
Ini apa?
Enggak, saya nggak mencuri, Pak. Sumpah demi Allah.
Ngaku segala.
Pergi, pergi, pergi. Ah.
Papa, demi
Allah, Bu, sumpah. Pakai.
Demi Allah.
Demi Allah segala.
Nggak turun-turun.
Bobo, sayang.
Bang Diki, Bang Diki. Ada apa, Dik? Kak Fatimah, Bang. Kak Fatimah dipukulin orang. Dipukuli siapa?
Pembantu tidak tahu diuntung. Tuan.
Hentikan, Tuan! Hentikan! Bima! Bima! Mas, tolong, Mas. Bima! Kenapa Tuan Rangga tega melakukan ini pada istri saya?
Istrimu itu maling. Itu fitnah. Kurang ajar.